Video pernikahan seorang pemuda dengan mahar sepasang ikan cupang di Kota Bekasi, Jawa Barat mendadak viral di media sosial.
Diketahui mahar pernikahan tak biasa dilakukan tersebut merupakan milik pasangan Rizky Muhammad dan Indri, warga Pangkalan 2, Kelurahan Sumur Batu, Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Pemuda 21 tahun tersebut mengaku sengaja memberikan mahar cupang karena hobinya mengoleksi ikan cupang.
Sepasang ikan yang diberikan kepada wanita pujaan hatinya bahkan disebut merupakan ikan kesayangannya.
Di jauh-jauh hari ya bener. Sudah jauh-jauh hari ya. Udah, iya, emang cupang kesayangan. Cupang
Apa yang bikin sayang tuh gimana? Ada cerita lain nggak?
Ada dari pertama ya, karena jarang-jarang megang cupang mahal gitu. Gitu.
Senang aja sih. Senang aja ya. Ya, yang penting senang dah.
Pasangan yang menikah tepat di tanggal cantik ini menyatakan, cupang dengan jenis blue rim yang digunakan sebagai mahar dibanderol 2,5 juta rupiah.
Rizky sang mempelai pria memiliki usaha budidaya cupang hias.
Sejak ia diberhentikan.
Dari pekerjaannya akibat pandemi.
Selain mahar sepasang ikan cupang, Rizky juga memberikan mahar lainnya berupa emas 5 gram sebagai mas kawin.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.